Yang ini juga seru, hidangan berbuka puasa biasanya tidak jauh-jauh dari makanan manis seperti kolak pisang ataupun bubur sumsum.
Nah, tapi bagaimana kalau Anda menjajal makanan Timur Tengah yang kaya rempah sebagai menu berbuka puasa?
memang lem ozi ini adalah tipikal makanan arab

Disajikan dengan campuran yogurt. Seperti sakria, daging
Dimasak dengan campuran yogurt yang menjadi komponen pengganti santan. Penggunaan yogurt pada olahan ini.
Bertujuan membuat tekstur daging terasa lebih ringan dibandingkan memakai santan. Tak hanya itu,
Kuliner primadona lainnya adalah chicken kebuli dan lamb Ouzi. Ini adalah lamb Ouzi. Memang lamb Ouzi ini adalah tipikal makanan Arabia, ya Arab seperti itu. Dan makannya dimakan dengan disertai dengan nasi, ya. Makanya Ouzi sebenarnya. Jadi kalau bukan nasi sebenarnya nggak Ouzi, ya. Tipikal dimakannya dengan nasi. Karena sifatnya lamb panas, ya. Jadi kita nih membalancingnya dengan memakai saus yang terbuat daripada yogurt seperti ini.
Karena sifat dari yoga.
Itu adalah dingin.
Jadi mendinginkan badan setelah kita ketemu dengan makanan yang panas, kita harus menetralisir dengan dingin itu tadi.
Kemudian ini juga, makanan ini juga bisa juga selain dengan nasi juga disajikan dengan grilled vegetable seperti ini.
Karena high protein kita harus balancing dengan sayuran seperti itu.
Dan ini sangat sehat.
Jangan khawatir bahwa kita ntar tiba-tiba ada orang beranggapan makan.
Dengan adanya yogurt, sayuran, insya Allah netral semuanya.
Masakan Timur Tengah yang banyak mengandung rempah-rempah sebenarnya baik untuk kesehatan karena bersifat antioksidan yang dapat menangkal radikal bebas perusak sel tubuh.
Namun, Anda harus memperhatikan jumlah konsumsi daging yang tak boleh berlebihan.
Daging kambing waktu dicerna, waktu diserap, waktu di metabolisme.
Di dalam sel membentuk panas lebih banyak. Itu yang disebut efek termogenesis, efek membentuk
Panas di dalam tubuh orang. Nah, kalaupun terpaksa menyiasatinya gimana? Sebelum makan, makan buah.
Dulu, makan sayur dulu. Jadi waktu lemaknya masuk, lemak jahat yang ada di daging kambing, dia
Penyerapannya akan diganggu dengan adanya serat dari buah dan sayur. Jika sudah puas menyantap.
Hidangan utama ada sago malaka, campuran sagu mutiara, gula merah, serta santan yang bisa Anda
Dinikmati sebagai pencuci mulut. Sabila Destu, Nedi Pranedia, Jakarta.